Lihat saudara aja, jangan panik. Jangan panik, lihat saudara aja. Udah. Abi, ayo, Abi. Innalillahi.
jangan balik lihat saudaranya
Muhajir Sidik mencari uang tabungan milik ibunya.
Di reruntuhan bangunan tempat tinggalnya.
Yang berada di kawasan Tanah Merah Plumpang, Koja, Jakarta Utara pada Minggu siang.
Sayangnya, uang kertas lembaran 100 ribu dan 50.000 rupiah.
Yang disimpan di dalam kaleng ditemukan sudah dalam keadaan hangus terbakar.
Dirinya hanya mendapati puluhan uang logam koin yang tercecer.
Diketahui ibunya sudah menabung susah payah hampir satu tahun.
Dari hasil berdagang susu kedelai keliling.
Kini uang tabungannya ludes terbakar.
Uang kumpulan punya ibu saya dari bulan Lebaran Haji tahun lalu.
Ini rencana buat puasa.
Karena kan ibu saya dagang, jadi ibu saya mengumpulkan supaya di bulan puasa ibu saya libur.
Karena tahun kemarin bulan puasa ibu saya sakit, sakit drop gitu kalau dagang.
Jadi rencananya bulan puasa ini ibu saya tidak dagang.
Makanya mengumpulkan uang.
Buat lebaran ya itu ya?
Ini buat lebaran.
Buat makan.
Ya, buat makan puasa.
Nah, ini uang sisa uang ininya, uang kertasnya sudah seperti ini.
Logamnya uang seribuan.
Gitu. Seribuannya seperti ini.
Kalau Ramadan karena usia sudah sepuh ya.
Kalau keliling itu sambil puasa itu lelah gitu ya.
Saya tahun lalu kolaps.
Jadi nggak jualan, nggak punya simpanan.
Maka itu saya simpan, saya sisihkan sejak selesai Idul Adha.
Karena saya juga pengumpul uang kurban gitu ya.
Saya kumpulkan selesai Idul Adha sampai Ramadan besok.
Saya buka untuk makan selama bulan Ramadan.